Harus lebih tegas, terus pendidikan yang sekitar sini jangan sampai sekolah itu kurang gurunya gitu.
Jawa Timur ini kan sudah menjadi salah satu provinsi yang baik di Indonesia.
Tapi memang masih ada beberapa yang perlu diperbaiki.
Antara lain dari pendidikannya, ekonomi, kesehatan, dan juga lingkungannya.
Selamat Hari Jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-74.
Kami warga Jawa Timur mengharap ke pemerintah Jawa Timur.
Khususnya ke Ibu Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Untuk lebih meningkatkan pembangunan di Jawa Timur.
khususnya sumber daya manusia.
Karena di Jawa Timur itu masih banyak anak-anak muda masih belum dapat pekerjaan. Keputusan Gubernur Jawa Timur nomor 188 garis 469 garis KPTS garis 013 garis 2019 tentang pemberian penghargaan kepada anggota Forum Komunikasi Halo pemirsa, selamat pagi. Apa kabar Anda pagi hari ini? Senang sekali saya Mil Faiza bisa hadir dalam sebuah program yang sangat istimewa yang merupakan hasil kerjasama antara CNN Indonesia, Transmedia, dan juga Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur. Pimpinan Daerah Provinsi Jawa Timur. Ya, tepat hari ini 12 Oktober 2019 merupakan hari yang sangat istimewa bagi segenap keluarga besar masyarakat Provinsi Jawa Timur. Gubernur Jawa Timur menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Karena tepat di hari ini merupakan hari jadi ke-74 Provinsi Jawa
Boleh dipandang sebelah mata karena kontribusinya yang begitu luar biasa kepada bangsa Indonesia di berbagai bidang, mulai bidang ekonomi, sosial, budaya, dan lain sebagainya. Dan selama beberapa waktu ke depan kita akan menyiarkan secara langsung upacara Hari
Ke-74 Provinsi Jawa Timur dan menyaksikan bersama sambutan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa. Namun sebelumnya bersama saya Emil Faiza telah hadir di samping saya. Beliau adalah Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur. Ada
Dr. Insinyur Heru Cahyono. Apa kabar, Pak Heru? Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi, selamat ulang tahun untuk Jawa Timur yang kita cintai bersama. Tambah sejahtera, tambah maju. Amin ya robbal alamin. Dan bersama kita juga telah hadir juga pemirsa di ujung sana ada seorang akademisi dari Universitas Airlangga, Bapak Dr. Suko Widodo. Apa kabar, Pak Suko? Sehat, Pak Ibu. Sehat selalu. Kabar Baik ya. Kabarnya luar biasa. Gimana rasanya jadi masyarakat Jawa Timur? Ya.
Sukses seperti Pak Heru, saya kira saya juga menyampaikan, mengaturkan Dirgahayu Provinsi Jawa Timur ke-74. Iya, luar biasa. Tapi memang Provinsi Jawa Timur ini merupakan sebuah provinsi yang
Banyak menjadi penyemangat buat untuk provinsi-provinsi yang lainnya, termasuk inovasi-inovasi yang dilakukan selama.
Ini terlebih sejak tanggal 13 Februari 2019 yang lalu ketika Gubernur dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur telah dilantik di Istana Negara.
Banyak inovasi yang dilakukan, salah satunya adalah sebuah jargon yang bernama Jatim Cetar.
Cepat, efektif, efisien, tanggap, transparan, dan juga responsif. Dan kita saksikan tayangannya. Jawa Timur sebagai
Provinsi penyangga nasional dituntut mampu menghadapi tantangan pada revolusi industri 4.0. Pada hari jadinya yang ke-74, Jawa Timur.
Kian mematrikan prestasi di bidang perindustrian dan pembangunan sumber daya manusia dengan mencetak industri.

Makanan dan minuman, maka ini akan terus kita tingkatkan yang saya sering kali menyebut petik olah kemas jual. Petik olah kemas jual. Sebelumnya, rangkaian Hari Jadi Jawa Timur ke-74 dimulai dengan peluncuran program layanan Cetar. Cepat, efektif, tanggap, transparan, akuntabel, dan responsif. Diharapkan dengan Cetar, Jawa Timur patut menyandang gelar Smart Province. Kalau cetar, pertama cepat. Apa yang bisa kita lakukan percepatan, terutama adalah dengan intervensi teknologi. Pasti akan ada efektivitas dan efisiensi. Ketika kita sudah bisa memberikan layanan dengan percepatan, kemarin kebetulan hari ulang tahun Bapenda. Bapenda kita juga meluncurkan Samling, jadi Samsat keliling.
Ini kan jemput bola, percepatan juga untuk bisa mengakses layanan-layanan publik, dan kalau kita menggunakan teknologi pasti akan lebih efektif, lebih efisien. Nah, kita berharap bahwa akan berseiring dengan Jatim Connect sehingga transparansi dan akuntabilitas itu juga akan bisa berseiring dengan seluruh kecepatan layanan yang kita ingin tingkatkan kualitasnya pada seluruh masyarakat. Pada puncak hari jadinya, Jawa Timur juga akan memberikan kejutan-kejutan baru yang berkaitan dengan inovasi.
Dan layanan di berbagai bidang. Tim Liputan CNN Indonesia. Gubernur Jawa Timur periode 2009 sampai 2019, Bapak Dr. Soekarwo. Yang terhormat Bapak Wakil Gubernur Jawa Timur.
Beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, yang terhormat Bapak Ketua dan Wakil Ketua DPRD.
Provinsi Jawa Timur, yang terhormat seluruh jajaran Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Jawa Timur.
Beserta istri, yang terhormat seluruh kepala perwakilan negara sahabat, yang terhormat Bapak Sekda.
Kepala perangkat daerah dan seluruh karyawan keluarga besar pemerintah Provinsi Jawa.
Timur. Yang terhormat seluruh bupati, wali kota atau yang mewakili se-Jawa Timur. Yang terhormat
Para tokoh agama, al-mukarramun, para alim ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, rektor, pimpinan.
Partai politik, pimpinan organisasi kemasyarakatan.
Para pelaku dunia usaha dunia.
Industri, teman-teman dari perwakilan Serikat Pekerja, mahasiswa, seniman, budayawan, insan pers.
Serta para tamu undangan dan hadirin seluruh peserta upacara yang saya hormati. Pada kesempatan
Yang berbahagia ini, marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, yang senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia-Nya sehingga pada hari ini kita dapat mengikuti upacara.
Timur pada hakikatnya adalah satu ungkapan rasa syukur atas
Berkat rahmat Allah Subhanahu.
Yang Maha Esa, sehingga perjalanan sejarah yang penuh dinamika dan diwarnai tinta emas.
Perjuangan tokoh dan masyarakat Jawa Timur dari masa ke masa dengan penuh kegigihan.
Dan kebersamaan telah mengantar kita kepada segala kemajuan yang kita dapatkan hari ini.
Peringatan Hari Jadi Provinsi sejatinya tak lepas dari sejarah terbentuknya pemerintahan.
Provinsi Jawa Timur yang ditandai dengan dimulainya penyelenggaraan pemerintahan.
Provinsi Jawa Timur pada tanggal 12 Oktober 1945 dengan gubernur pertama Raden Mas Tumenggung.
Aryo Suryo. Momentum inilah yang melandasi penentuan hari jadi Provinsi Jawa Timur.
Sebagaimana tertuang dalam Perda nomor 6 tahun 2007 tentang Hari Jadi Provinsi Jawa Timur.
Masyarakat Jawa Timur yang kental dengan semangat gotong royong, kepeloporan, dan kejuangan.
Toleran, santun, dan agamis menjadi modal dasar pembangunan yang sangat fundamental.
Sebagaimana tercatat dalam perjalanan sejarah Provinsi Jawa Timur.
Dipandu kepemimpinan terdahulu yang mencerminkan semangat juang dan kebersamaan masyarakat.
Semenjak era Gubernur Suryo.
Hingga pendahulu kami, Gubernur Soekarwo dan Wakil Gubernur Saifullah Yusuf, Jawa Timur.
Telah meraih capaian pembangunan yang patut kita syukuri bersama.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, dengan kebanggaan kita sebagai bagian dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Beberapa kali upacara yang kami laksanakan dengan membacakan pembukaan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia 1945, Pak Imam, Pak Dekarwo.
Yang panjenengan tanam ASN kita membaca pembukaan UUD RI 1945 hafal di luar kepala.
Hari ini dengan masyarakat Jawa Timur yang multikultural.
Di tengah era globalisasi yang meniadakan sekat-sekat geografis dalam mewujudkan arus informasi tanpa batas.
Serta bauran budaya.
Kita senantiasa meyakini keharmonisan dan nilai-nilai demokratis akan tetap dijunjung tinggi.
Dengan sinergi seluruh pemangku kepentingan dan elemen masyarakat.
Termasuk pula dengan pemerintah kabupaten kota di seluruh Jawa Timur.
Karena itulah, sekali lagi kita patut bersyukur di hari jadi yang ke-74 provinsi yang kita cintai bersama ini.
Telah merasakan kemajuan.
Walaupun tentunya perjuangan kita harus terus berlanjut.
Karena tantangan yang semakin kompleks dan masih adanya tugas berat yang menanti untuk kita entaskan kemiskinan.
Kita berusaha menciptakan lapangan kerja sebanyak mungkin.
Membangun karakter masyarakat.
Mengatasi masalah kesehatan.
Menjaga kelestarian lingkungan.
Dan mitigasi kerawanan bencana.
Serta merajut harmoni sosial.
Sejak pelantikan gubernur dan wakil gubernur pada 13 Februari yang lalu.
Pemerintahan yang baru ini, kami, saya dan Pak Dr. Emil Elistianto Dardak.
Bergegas memulai sebuah perjuangan bersama.
Yang tidak hanya melibatkan pemerintah.
Namun merupakan upaya terpadu dengan masyarakat.
Serta melalui kemitraan dengan pihak-pihak yang sama-sama ingin memajukan Jawa Timur.
Izinkan kami mengutip sebuah kaidah yang artinya.
Memelihara yang lama yang baik.
Dan mengambil yang baru yang lebih baik.
Al-muhafadzatu ala qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah.
Hidup senantiasa menuntut perubahan.
Maka kami berusaha melanjutkan hal-hal baik dari pemerintahan sebelumnya.
Sembari terus berinovasi untuk menjawab dinamika yang terus terjadi.
Di mana tentunya prioritas akan perlu terus mengalami penyesuaian-penyesuaian.
Dengan membangun sinergitas.
Di antaranya bersama.
dan dengan pemerintah yang berkembang
Maka dengan segala hormat.
Dan terima kasih kami.

Jaya.
Pangko Armada II.
Dan juga Kapolda Jawa Timur.
Bersinergi luar biasa.
Bagaimana bersama-sama meningkatkan keamanan.
Dan meningkatkan suasana yang kondusif di seluruh wilayah Jawa Timur.
Pemerintah kabupaten kota juga demikian.
Maka pemerintah provinsi mendorong kepemimpinan yang senantiasa hadir.
Dalam menjaga kehidupan masyarakat yang kondusif.
Kejadian bencana alam, dinamika sosial.
Kesemuanya menjadi bagian dari perjalanan kita bersama.
Dari keluarga yang pencahariannya mungkin terdampak karena banjir.
Petani yang resah karena rendahnya harga hasil panen.
Pengunjung pasar yang mengeluhkan tingginya harga komoditas pada saat tertentu.
Serta saat berada di tengah dinamika sosial masyarakat.
Untuk hadir sebagai pemerintahan yang mengayomi.
Sigap, namun bijak dalam bergerak.
Dalam perjalanan mengarungi ombak dinamika yang ada.
Kita semua senantiasa teguh bergerak bersama.
Dan bekerja bersama menuju satu arah tujuan.
Baik, pemirsa di rumah.
Kita sedang menyimak bersama pidato atau sambutan Gubernur Jawa Timur.
Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Di peringatan Hari Jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Dan seperti halnya yang telah saya sampaikan di awal bahwa
di samping sebuah kabupaten
Saya sudah hadir Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur,
Bapak yang sungguh luar biasa.
Dengan berbagai program yang dilaksanakan.
Diaplikasikan begitu ya, Pak Heru Cahyono.
Dan juga ada Pak Sukowidodo juga, akademisi Universitas Airlangga.
Kalau Pak Heru bisa diceritakan.
Ini tema hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur tahun ini apa, Pak?
Jadi temanya saya usulkan adalah semangat Nawabakti Satya.
Untuk Jawa Timur maju sejahtera.
Ini sangat komprehensif dalam rangka untuk membangun ke depan.
Tentunya bukan hanya membangun.
Bagaimana menyerap aspirasi masyarakat Jawa Timur.
Agar kita tahu, pemerintah provinsi tahu apa yang dibutuhkan.
Oleh sebab itu tema inilah menjadi suatu point of interest adalah maju dan sejahtera.
Oke, kalau untuk rangkaian acaranya saya dengar banyak sekali begitu ya.
Dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Juga melakukan berbagai acara dalam rangkaian hari jadi ke-74 ini.
Jadi begini Mbak Emil, ada perbedaan peringatan tahun yang sebelumnya dengan sekarang.
Kita mengadakan seluruh acara ini tersebar di seluruh Bakorwil.
Tadi kabupaten kota bisa menikmati.
Ini Bunda Khofifah ingin membagi.
Dan memberikan sebuah pengalaman juga.
Agar bahwa masyarakat agar tahu bahwa hari ini adalah hari ulang tahun ke.
Masyarakat diperhatikan.
Masyarakat diberikan apa yang mau diinginkan.
masyarakat diberikan apa yang mau diingatkan
Mulai dari kota sampai ke desa.
Mulai dari sebuah pelayanan masyarakat berupa kesehatan.
Pembagian masyarakat untuk warga-warga miskin.
Dan termasuk lagi untuk masyarakat-masyarakat yang mempunyai talenta.
Dari muda, tua, dan anak-anak milenial.
Di semua. Dilibatkan semuanya begitu ya.
Mudah-mudahan ini menjadi sebuah acara yang bisa diterima.
Mulai dari musik, mulai dari tarian, mulai dari pengabdian masyarakat.
Termasuk adalah salah satu yang menjadi point of interest adalah operasi katarak gratis.
Karena kita mempunyai 400 ribu penderita katarak.
Itu di mana saja, Pak?
Itu di seluruh kabupaten kota.
Namun demikian dalam rangka HUT ini kita lakukan ada 3 rumah sakit.
Dan akan menyusul rumah sakit yang lain.
Harapan kami, harapan Bunda Khofifah.
Ribu penderita katarak akan terselesaikan di dalam.
Jadi masyarakat bisa memanfaatkan momen ini betul begitu.
Untuk bisa mereka melakukan operasi katarak dan lain sebagainya.
Kabarnya juga besok tanggal 13 Oktober juga akan ada hiburan rakyat.
Dan juga kuliner gratis untuk seluruh warga masyarakat yang hadir begitu ya.
Kuliner gratis dan hiburan ini kita pilih, Mbak.
Jadi kita tutup jalan ini dan makanan yang disajikan makanan khas Jawa Timur.
Ada nasi krawu, ada nasi ayam geprek.
Semua masakan Jawa Timur kita sajikan dengan harapan mereka bisa menikmati.
Dan standar masakan yang disajikan standar hotel berbintang.
Ada food security, jadi sebelum disajikan pada masyarakat kita periksa dulu agar sehat.
Dengan dibungkus tanpa plastik, ada daun pisang, ada daun jati, ada besek.
Sedangkan musiknya adalah musik tiga generasi.
Dan ini kita ambil beberapa musik yang memang mempunyai quality di musiknya itu.
Ini Bunda Khofifah berharap masyarakat.
ini bunda kopiwa berharap masyarakat bisa menikmati

Untuk

Ada Katon dan rocknya adalah God Bless.
Nanti di God Bless ini ada lagu Rumah Kita.
Bunda yang menginginkan bahwa ini rumah kita harus dijaga.
Maka seluruh Forkopimda dan seluruh aparatur pemerintah yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Akan bernyanyi bersama dengan Ahmad Albar nantinya begitu.
maka seluruh porpindah dan seluruh aparatur pemerintah yang ada di provinsi jawa timur akan berjanji bersama dengan ahmad al abbang nantinya begitu

Mulai jam 6.
Jam.
Petang.
Oke, Pak Suko, besok kita harus rame-rame ke sini.
Kayaknya wajib satu hari kita ada di sini.
Iya, betul sekali.
Ini konsep ini juga ada sebuah konsep yang Pak Suko juga ikut-ikut mengkonsep.
Oh gitu.
Agar masyarakat ikut diperhatikan.
Jadi take your hand, jadi tangan kita harus menarik masyarakat.
Nah, itu yang diharapkan.
Baik, sambil kita siap-siap untuk besok begitu untuk menikmati hiburan rakyat dan juga kuliner gratis.
Pak Suko melihatnya seperti apa? Sebagai warga masyarakat Jawa Timur, bagaimana rasanya, Pak?
Ya, saya kira ulang tahun ini sebuah refleksi.
Jadi dia lengkap, satu dia refleksi, bersyukur sekaligus mengevaluasi apa yang telah dilakukan selama setahun terakhir.
Sekaligus dia kegembiraan, dan yang ketiga adalah dia untuk melihat masa depan.
Jadi peristiwa 17 tahun.
Titik hari ini saya kira peristiwa di mana kita melihat masa silam, capaian hari ini dan lihat ke depan.
Nah, yang penting adalah yang ke depan itu.
Nah, sejauh ini upaya yang dilakukan Pemprov saya kira cukup bagus.
Meskipun memang partisipasinya perlu dikuatkan lagi.
Tapi take your hand, mengajak orang untuk terlibat.
Ini saya kira memang konsep pembangun masyarakat itu harus itu.
Jadi apa artinya ketika kemudian Pemprov mencapai
Tanpa melibatkan masyarakat.
Jadi pilihan untuk ngajak masyarakat partisipasi ini adalah pilihan yang saya kira sudah
Yang tepat begitu ya.
Nah, kalau berbicara tentang Jawa Timur, kita juga tidak bisa mengelakkan bahwa Jawa Timur identik dengan Kerajaan Majapahit.
Sebuah kerajaan besar yang konon adalah merupakan kerajaan yang terbesar se-Asia Tenggara.
Banyak sekali pemimpin-pemimpin Indonesia yang terlahir dari Kerajaan Majapahit.
Dan tentu saja kebesaran Majapahit, kejayaan Majapahit seharusnya lah.
Terus diaplikasikan semangatnya hingga menjadikan Jawa Timur cetar dan membesar.
Serta berjaya memberikan kebaikan kepada seluruh masyarakatnya.
Di masa lalu, Jawa Timur dikenal sebagai provinsi besar.
Yang mampu menjaga pertumbuhan perekonomian dan mempertahankan kebudayaan yang beradab.
Dan menyongsong era digital, di hari jadi ke-74, Jawa Timur telah bermetamorfosis.
Menjadi provinsi yang siap memberikan layanan kebijakan dengan sistem modern yang berkemanusiaan.
Angka kemiskinan menurun dan penanganan setiap persoalan sosial diselesaikan.
Melalui terobosan-terobosan yang inovatif.
Pada dasarnya bahwa kita dari semua aspek kemiskinan.
Kita mencoba apa prinsipnya meneruskan hal.
Hal yang baik, tetapi juga menambah terobosan-terobosan baru.
Misalnya kayak kekeringan, maka kita lakukan fokus utama kepada penambahan sumur-sumur intervensi sumur kering.
Petik olah kemas jual, kita perluas lagi cakupan alat-alat pasca panen.
Untuk komoditi kakao, komoditi kopi, dan juga tentunya komoditi perkebunan utama.
Dan juga kalau kita bicara mengenai perizinan.
Maka dilakukan penyederhanaan di mana desentralisasi kelima Bakorwil ini dilakukan.
Kalau ngomong kesehatan.
Sistem antrian tanpa registrasi online itu sudah diterapkan.
Bahkan kita bisa memantau ketersediaan bed.
Sehingga kalau misalnya dia bilang tempat tidurnya nggak ada.
Tapi sebenarnya ada, itu udah nggak bisa lagi.
Di sisi lain, sejarawan Universitas Airlangga Adrian Perkasa menyatakan.
Penentuan Hari Jadi Jawa Timur pada tanggal 12 Oktober adalah langkah yang tepat.
Menurutnya, sejak era sebelum kemerdekaan.

Jawa Timur telah dikenal sebagai
Provinsi dengan pemimpin-pemimpin yang besar dengan pemikiran etis.
Kemudian yang dipilih, kemudian secara bijak.
Ya, saya pikir baik sekali yang dipilih adalah 12 Oktober itu.
Karena memang itu sangat positif ya.
Karena dilihat dari secara administratif juga sah.
Ya, karena memang secara administratif pertama.
Hari pertama berkantor, pindahan kantor.
Istilah boyongan itu ya hari itu.
Kemudian juga dilihat dari sisi pasca kolonial ini ya.
Jadi kurang apa lagi sebenarnya?
Sudah tahu, jadi tinggal ditentukan aja secara resmi bahwa kemudian 12 Oktober menjadi hari jadi provinsi.
Ketika tahun 1922 ada amandemen konstitusi di Belanda kemudian yang berpengaruh juga terhadap kondisi jajahannya.
Suriname, Hindia Belanda.
Maka dibentuklah pemerintahan-pemerintahan provinsi.
Salah satunya adalah pemerintahan Provinsi Jawa Timur.
Provinsial Raad Jawa Timur itu kan.
Itu juga gubernurnya pun itu juga sudah.
Hampir selalu diisi orang-orang yang progresif di zamannya.
Atau orang-orang yang punya pemikiran etis di zamannya.
Van der Plas sendiri percaya bahwa memang walaupun dia orang Belanda,
Walaupun dia mewakili ya kan istilahnya ke kerajaan Belanda.
Dia percaya bahwa masyarakat Indonesia memang harus merdeka.
Maka sudah kewajiban pihak pemerintah waktu itu harus memberikan pendidikan yang layak.
Orang Indonesia sendiri yang berhak menjalankan pemerintahannya.
Nah, ini sudah ada seperti itu.
Bahkan Van der Pas sebagai gubernur juga banyak memprakarsai renovasi-renovasi.
Atau pemugaran-pemugaran bangunan-bangunan cagar budaya waktu itu.
Ini kan nggak banyak gubernur seperti itu.
Gubernur pertama pasca Indonesia Merdeka, Raden Mas Tumenggung Suryo.
Itu juga kurang layak apalagi gitu ya, contohnya.
Contohnya luar biasa.
Banyak sekali contoh yang diberikan beliau, gubernur pertama Provinsi Jawa Timur.
Kalangan sejarawan pun berharap agar Jawa Timur tak melupakan sejarah kebesarannya.
Dan menjaga peninggalan peradaban yang luhur untuk menuntun Jawa Timur menjadi smart province yang menghargai budaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Khofifah Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur.
Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Tanggal 12 Oktober.
Mudah-mudahan masyarakat Jawa Timur tambah makmur, tambah sejahtera.
Tetaplah jogo Jawa Timur aman dan kondusif.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur.
Mengajak seluruh masyarakat baik di Jawa Timur maupun di seluruh penjuru Nusantara.
Untuk kita bersama-sama memperingati HUT Jawa Timur yang ke-74 ini.
Dengan terus meningkatkan semangat kita, gotong royong kita.
Karena tantangan yang semakin sulit, insya Allah bisa kita hadapi.
Kalau kita mau bekerja keras, tidak sendiri-sendiri, tapi bersama-sama.
Karena bersama kita akan semakin kuat mewujudkan Jawa Timur yang semakin sejahtera.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Irjen Pol Dr. Andes Luki Hermawan, MSI, selaku Kapolda Jawa Timur.
Mengucapkan Dirgahayu yang ke-74 Provinsi Jawa Timur tercinta.
Semoga ke depannya Polri bersama masyarakat Jawa Timur semakin solid.
Untuk mewujudkan Provinsi Jawa Timur yang aman, nyaman, dan religius.
Melalui Jogo Jawa Timur untuk Indonesia Damai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Mayor Jenderal TNI Wisnu Prasetyo Budi, Panglima Kodam 5 Brawijaya.
Mengucapkan Dirgahayu Provinsi Jawa Timur.
Semoga di usia yang ke-70.
Semakin mampu mewujudkan Jawa Timur yang aman.
Nyaman, dan religius.
Melalui Jogo Jawa Timur untuk Indonesia Damai.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik pemirsa, Anda kembali bergabung bersama kami untuk menyaksikan secara langsung upacara Hari Jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Yang diselenggarakan di halaman Gedung Negara Gerahadi Surabaya, Jawa Timur.
Dan pagi hari ini bersama saya Ebil Faisa masih bersama dengan Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur, Bapak Heru Cahyono.
Dan juga akademisi Universitas Airlangga, Bapak Sukowidodo.
Nah, kalau melihat tadi rangkaian acaranya ternyata banyak sekali, termasuk besok ada hiburan rakyat, ada kuliner gratis.
Yang ternyata berstandar hotel.
Bahkan ada ceknya juga begitu ya, sedemikian rupa.
Dan itu ternyata menggaet semua UMKM di Jawa Timur begitu ya Pak.
Jadi kita libatkan UMKM Jawa Timur dalam rangka ikut berpartisipasi ulang tahun ini.
Jadi memang Take Your Hand Ibu ingin mengajak masyarakat, seluruh lapisan masyarakat.
Untuk bersatu, berbaur, berpartisipasi, apa pun yang kita lakukan adalah untuk masyarakat.
Harapannya Sakti menjadi.
Jawa Timur maju sejahtera.
Ya, termasuk hari ini ada yang berbeda dengan upacara peringatan hari jadi ya.
Kalau di tahun-tahun sebelumnya masih belum ada, tapi hari ini ada pemberian penghargaan yaitu.
Lencana Jerbasuki.
Basuki Mawa Beya. Ya. Ini seperti apa, Pak?
Jadi ini memang sebuah gagasan dari Bunda Khofifah.
Karena bagaimanapun juga di provinsi ini ada kolaborasi, ada kerjasama, saya guyub rukun.
Untuk mengkondusifkan daerah.
Artinya kalau daerah ini kondusif, maka mereka bisa membangun, masyarakat bisa tenang membangun.
Oleh sebab itu, tahapan pertama, yang pertama adalah Ibu Khofifah atau Bunda Khofifah memberikan penghargaan.
Jer Basuki Mawa Beya kepada Pak Pangdam, Pangarmatim, Kapolda yang ikut mengkondusifkan daerah.
Walaupun semuanya dengan masyarakat.
Oleh sebab itulah yang diberikan.
Mungkin tahun ke depan ada diberikan lagi dengan kategori.
dengan kategori kategori yang lain
Dan terbukti bahwa beberapa waktu yang lalu demo dan lain sebagainya di Jawa Timur cukup tenang.
Aspirasi disampaikan dengan baik, pemerintah provinsi menerima dengan baik.
Dan melakukan diskusi dengan baik, akhirnya ada jalan keluar.
Tidak ada anarkis, mereka pulang dengan tenang, mereka pulang tidak memacetkan jalan.
Dan itulah masyarakat Jawa Timur yang sebetulnya keras tapi mempunyai hati yang cukup bisa kita ajak bicara.
Ini yang menarik karena kalau misalnya Pak Suko kita lihat di berbagai provinsi lain.
Di Indonesia ketika ada gejolak-gejolak yang terjadi, Jawa Timur relatif lebih aman.
Lebih kondusif, lebih nyaman pula bagi masyarakatnya untuk tinggal di sini.
Pak Suko melihatnya ini karena ada faktor apakah sehingga Jawa Timur relatif aman dan kondusif seperti ini, Pak?
Ya, pertama adalah modal sosial.
Jadi masyarakat Jawa Timur itu masyarakat yang sudah memiliki apa ya, kultur yang mereka berbangsanya luar biasa.
Pak Emil menyebut bahwa kita adalah bagian dari Majapahit besar.
Nah, nilai itu yang sudah terpatri di masyarakat, itu yang pertama.
Yang kedua adalah faktor ekonomi.
Jadi faktor ekonomi, karena memang pertumbuhan ekonomi Jawa Timur relatif cukup stabil, bahkan lebih nasional.
Itu biasanya munculnya kerusuhan itu kan ya aspek budaya, aspek ekonomi.
Nah, dua hal itu.
Bisa dipenuhi Provinsi Jawa Timur.
Itu yang buat kondisinya menjadi aman.
Ya, tapi ke depan nanti pasti eranya berbeda.
Ketika sekarang kita kan dihadapkan dengan era digitalisasi.
Tidak lagi konvensional, tapi melalui hal-hal yang bersifat digital.
Kita masuk era industri.
4.0. Sehingga ini merupakan tantangan tersendiri bagi pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Bagi Bu Gubernur, Pak Wakil Gubernur dan jajarannya untuk bisa beradaptasi dengan baik di era seperti ini.
Kalau Pak Suko melihatnya.
Pak, yang sudah dilakukan sepanjang jalan ini sudah on the right track atau seperti apa?
Ya, saya kira catatan penting adalah Jawa Timur harus berhijrah dari manual ke digital.
Perpindahan teknologi, penggunaan digitalisasi dalam kebijakan provinsi dan berbagai hal.
Itu juga harus diikuti sampai lini paling bawah desa misalnya.
Dari aspek ekonomi macam-macam.
Karena kalau tidak melakukan perubahan ke sana, ya Jawa Timur akan tinggal satu-satunya jalan.
Mau tidak mau bahwa digitalisasi keniscayaan sejarah yang harus ditempuh Jawa Timur agar dia menjadi apa ya, menjadi bagian dunia yang lebih luas.
Tapi ini tentu bukan perkara mudah ya Pak Sekda.
Dari kebiasaan lama yang konvensional, yang manual, kemudian masuk ke era digitalisasi begitu ya.
Orang yang sudah high tech pun belum tentu bisa langsung bisa beradaptasi dengan cepat.
Apalagi bagi mereka para
PNS, ASN yang mungkin sudah terbiasa dengan pola-pola lama.
Kalau Pak Sekda sendiri apa yang dilakukan untuk bisa membuat semua bisa beradaptasi dengan baik?
Sehingga memanfaatkan era industri 4.0 ini dengan maksimal.
Terima kasih, Mbak Emil.
Jadi sebetulnya kita ini sudah berjalan beberapa waktu yang lalu, apa yang saya akan Pak Suka.
Perpindahan dari era ini menjadi era digital 4.0 ini adalah sebuah tantangan.
Namun demikian juga adalah kesempatan.
ASN kami, ASN kita ini sudah mulai banyak.
Yang tua pun juga mulai sudah bergerak ke sana.
Termasuk ada program-program Jatim Milenial, Job Center dan sebagainya.
Itu adalah mengharap mendesain untuk menuju ke arah 4.
Dan UMKM kita garap semua.
Sekarang sudah mulai dengan digital semua.
Kita juga bekerja sama dengan para pengusaha dan semuanya kita lakukan dengan sosialisasi, pameran.
Dan besok ada business matching.
Dengan menggunakan digital juga.
Itulah yang kita kejar.
Terus menerus kita harus berubah.
Kalau Bu Huda Kofifi mengatakan kita harus berlari untuk mencapai sesuatu yang harus kita harapkan.
Beraninya sudah, semangatnya sudah.
Tapi untuk memboosting agar cepat begitu bisa beradaptasi, apa?
Ada program khusus kah yang diberlakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur?
Seperti slogan dari Cetar.
Nah, inilah yang harus kita gerakkan.
Cepatnya harus, efektifnya harus, efisiennya harus, transparannya.
Dan inilah harus kita lakukan.
Dan program-program yang kita laksanakan adalah seperti kemarin.
Adalah Millennium Job Center.
Millennial Job Center ini dilakukan.
Ini adalah program Job Center yang melalui digital.
Dan inilah yang kita gerakkan dengan anak-anak muda.
Teman-teman kita yang ada di perguruan tinggi.
Adik-adik kita garap. Itu.
Dan program-program ini dilakukan bukan hanya di pusat.
Tapi di Bakorwil-Bakorwil yang ada di seluruh Jawa Timur.
Agar mereka juga ikut berkembang.
Kalau memang gubernur dan wakil gubernur baru dilantik 13 Februari 2019.
Artinya sekitar 8 bulan yang lalu begitu ya.
Memang masih perjalanan ke depan masih panjang.
Tapi kalau Pak Suko melihatnya ini sudah sesuai begitu ya.
Jalannya, tracknya sudah tepat begitu untuk dilanjutkan ke depan.
Atau ada hal-hal yang patut menjadi evaluasi, Pak?
Fondasi yang diletakkan gubernur sebelumnya saya kira sudah on the track.
Problemnya tinggal titik poin percepatan.
Misalnya kalau acaranya Take Two Hand itu dibawa.
Saya berharap bahwa setiap ulang tahun ini misalnya seluruh Jawa Timur itu memberikan diskon.
Jadi pekan berkunjung ke Jawa Timur dan dia sudah menjadi internasional.
Karena Jawa Timur itu punya historical.
Punya sejarah yang mendunia gitu loh.
Jadi saya kira gigi yang diletakkan gubernur yang lalu sudah 4.
Maka ini harus lebih ngebut.
Nah, tentu skrup-skrup birokrat terutama itu yang harus di apa ya, di.
Dikuatin untuk melihat. Satu sisi lain juga yang saya lihat adalah kita hati-hati.
Karena kita berada dalam cengkeraman disrupsi yang luar biasa.
Menurut saya teknologi boleh.
Saya tidak hanya melihat di Jawa Timur ya.
Tadi seluruh Indonesia misalnya problem etika komunikasi.
Nah, Jawa Timur di samping teknologinya juga oke.
Tapi apa ya, kultur beretika komunikasi teknologi.
Itu juga harus muncul.
Karena kalau enggak nanti apa ya, yang tradisi untuk rembukan apa ya.
Kalau orang ya kultur apa yang selama ini di modal sosial Jawa Timur yang bagus itu. Kultur,
Dirusak oleh teknologi itu sendiri.
Ini menarik, tapi kita harus bahas nanti.
Karena kita tahu bersama bahwa Provinsi Jawa Timur ini adalah pintu gerbang perekonomian Indonesia bagian timur begitu ya.
Dan bahkan bisa dibilang kalau beberapa tahun terakhir tingkat pertumbuhan ekonomi Jawa Timur.
Senantiasa berada di atas rata-rata tingkat pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan bahkan juga kontribusi PRB-nya juga sangat luar biasa.
Dan terakhir dalam program atau salah satu program unggulan dari Gubernur dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur.
Ibu Khofifah Indar Parawansa dan juga Mas Emil Elestianto Dardak adalah pengembangan infrastruktur.
Salah satunya adalah Selingkar Wilis yang untuk menghubungkan berbagai daerah yang terpencil, terdalam, tertinggal.
Sehingga nantinya akan ada pemerataan dan juga keseimbangan infrastruktur daerah-daerah tersebut.
Untuk maju dan juga berkembang.
Untuk mewujudkan pembangunan nasional, banyak program yang digeber pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Salah satunya prioritas pengembangan infrastruktur di Jawa Timur.
Kawasan Selingkar Wilis merupakan salah satu dari tiga prioritas bidang infrastruktur di Provinsi Jawa Timur.
Selain kawasan Gerbang Kertasusila dan kawasan Bromo Tengger Semeru.
Kawasan Selingkar Wilis sendiri meliputi 6 wilayah administrasi.
Kabupaten, yaitu Kabupaten Madiun, Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung, Kediri, dan Nganjuk.
Total panjang jalan Selingkar Wilis ini sekitar 240,79 km.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa menyatakan.
Bila kawasan ini terrealisasi, efeknya berdampak pada pertumbuhan ekonomi di wilayah tersebut.
Kita harus melihat bahwa ada ketimpangan antara utara dan selatan.
Jadi pertumbuhan di selatan ini memang harus didorong.
Antara lain adalah hadirnya berbagai infrastruktur di sana.
Maka ada JLS, Jalur Lintas Selatan ini kita berharap bahwa akan ada percepatan-percepatan.
Sehingga nyambungnya ini betul-betul akan bisa memberikan pertumbuhan ekonomi di daerah yang isolated.
Guna mendukung pengembangan kawasan Selingkar Wilis,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur juga berencana membangun bandara di Kabupaten Kediri.
Pembangunan bandara ini rencananya akan dimulai pada awal 2022.
Dan ditargetkan akan selesai pembangunannya pada akhir 2021 untuk tahap pertama.
Untuk pembangunan bandara di Kediri ini akan disiapkan lahan seluas kurang lebih 372 hektar untuk fase pertama.
Rencananya bandara ini akan mampu menampung 15 juta penumpang per tahun.
Selain itu, bandara ini akan menjadi bandara internasional.
Dengan panjang landasan 3.300 meter.
Ini saya boleh menyebut ini smart airport.
Jadi digitalisasi teknologi sudah digunakan.
Kemudian kapasitasnya juga jauh lebih besar dari Juanda.
Menurut saya memang ini menjadi kebutuhan karena nanti bukan hanya pada wilayah selatan.
Tapi koneksitas yang bisa dibangun oleh Kediri itu bisa tembus Malang juga.
Jadi sambil bersama-sama kita berharap Abdurrahman Saleh menjadi international.
Airport, tetapi Kediri insya Allah juga posisinya adalah international airport.
Selain rencana pembangunan jalan untuk menghubungkan wilayah-wilayah di sekitar Gunung Wilis,
Pemerintah Jawa Timur juga berencana membangun sejumlah moda transportasi yang terkoneksi di wilayah Gresik.
Bangkalan, Mojokerto, Surabaya, Sidoarjo, dan Lamongan.
Transportasi yang akan dibangun antara lain kereta lokal atau komuter.
Lintas Raya Terpadu atau LRT, serta Moda Raya Terpadu atau MRT.

penghubung produksi nanti berkenan ditanggil pak emil atau mas emil

Ke depan akan lebih banyak dan kemarin ada beberapa empat besar nasional kita masuk pelayanan masyarakat. Oleh sebab itu harapan.

Penyerahan penghargaan kepada insan-insan Provinsi Jawa Timur yang berprestasi di bidang-bidangnya di tahun 2019. Untuk persiapan penyerahan penghargaan berikut ini, saya persilakan untuk mengambil tempat kepada para penerima penghargaan dan bantuan. Kabar? Baik, gimana, Mbak? Oh ya, permisi, nanti berkenan dipanggil Pak Emil atau Mas Emil? Bebas. Bebas, Mas Emil nggak apa-apa. Hadirin, inilah insan-insan Provinsi Jawa Timur yang telah menorehkan prestasi di bidang masing-masing di tahun 2019 dari kabupaten kota se-Jawa Timur. Jawa Timur menjadi wilayah yang tumbuh berkembang dengan berbagai potensi yang ada.
Karena masing-masing memiliki keunikan, kelebihan, dan potensi yang wajib digali bersama-sama untuk kemaslahatan masyarakat Jawa Timur.
Nah, pagi hari ini semakin istimewa karena di samping saya pemirsa sudah hadir Wakil Gubernur Jawa Timur, Mas Emil Elestianto Dardak.
Saya bingung tadi nyebutnya Pak Emil Elestianto Dardak atau Mas Emil Elestianto Dardak.
Bebas saja gitu ya, karena masih muda, penuh dengan semangat, penuh dengan ide-ide cemerlang begitu ya.
Sebagai sosok masih bisa dibilang milenial lah semangatnya gitu ya.
Tapi sebelumnya kami ucapkan selamat hari jadi sebelumnya untuk Jawa Timur.
Dan tentu ini merupakan tonggak bagi kita untuk bisa sama-sama, oh iya, kita punya Jawa Timur yang begitu luar biasa.
Prestasinya juga sangat istimewa.
Tapi ke depan itu juga tidak boleh terlupakan, ada tantangan-tantangan yang harus kita jawab bersama.
Kira-kira tantangan apa yang paling mendapatkan concern saat ini dari Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur?
Tadi kan disampaikan oleh Bu Gubernur dalam sambutannya, dalam amanat pembina upacara.
Bahwa salah satunya untuk menciptakan lapangan kerja kita dapat dihadapkan pada tantangan disruption.
Bahwa di saat kita pun sebenarnya belum sepenuhnya jejak ya.
Karena angka indeks pembangunan manusia kita pun untuk indikator pendidikan rata-rata lama sekolah masih 7, sekian tahun.
Ini belum firm, sekarang sudah dihadapkan lagi dengan tantangan yang baru.
Yaitu bahwa banyak sekali.
Profesi yang becoming redundant.
Artinya tidak lagi relevan.
Kemarin job market fair kita bersyukur bisa hampir 40 ribu lowongan kerja.
Itu kita lakukan analisa, posisi-posisi administrasi dan sebagainya yang biasanya banyak hilang semua rata-rata.
Nah, ini bagaimana program-program kita harus beradaptasi dengan realita ini.
Di sisi lain juga yaitu tadi hal dasar belum jejak pun harus kita dorong.
Masih ada desa rawan air, masih ada yang belum punya listrik.
Masih banyak rumah, masih ada juga rumah tidak layak huni.
Ini juga harus diselesaikan.
Artinya memang harus ada extraordinary strategy.
Strategi yang tidak biasa-biasa saja untuk bisa menghadapi era disrupsi saat ini begitu ya.
Kalau Pak Rudiantara suka bilang think no box.
Jadi benar-benar kalau kita masih berpegangan pada oke, tahun lalu ini yang kita lakukan.
Tahun ini kita tinggal melanjutkan nggak bisa.
Jadi tidak selalu melakukan yang sudah ada.
Bahwa pemerintah tuh biasanya melakukan ini.
Sekarang kita harus sadar bahwa knowledge to face the future belum tentu ada di kita.
Belum tentu bahkan ada di saya.
Kita harus cari keluar dan kita harus bisa mengintegrasikan elemen non birokrasi ke dalam birokrasi untuk mendeliver sesuatu yang baru.
Jadi kalau tolok ukur kita masih letterlijk, aturan main dan nggak bisa.
Karena tantangan masa depan, kayak contohnya sekarang sepertiga dari pekerjaan itu freelance.
Sedangkan BLK kita atau di Disnaker kita konsepnya kartu kuning.
Kartu kuning carikan perusahaan.
Nggak ketemu udah.
Karena perusahaan itu yang hiring full time udah jarang.
Maka yang harus dikembangkan sekarang adalah freelance ecosystem.
Kita kontak website-website yang selama ini mendorong freelancing matchmaking itu tadi.
Nah, kalau Pak Suko melihatnya seperti yang tadi disampaikan oleh Wakil Gubernur Jawa Timur,
Itu hal yang sudah tepat untuk dilakukan begitu saat ini ya.
Kami itu di kampus itu juga melakukan.
Bahkan para profesor bilang, apakah kurikulum ini akan berlaku bagi anak muda?
Nah, maksud mereka juga tidak yakin.
Jadi anomalinya luar biasa.
Maka memang konsep cetar dengan responsif itu adalah pilihan yang harus berubah-ubah.
Tapi perkaranya kemudian memang Jawa Timur kan sebuah negara dalam tanda kutip dengan.

Itu yang saya kira tantangannya adalah di internalnya Pak Emil sendiri, para birokrat.
Tadi kan saya awal mengatakan bahwa harus ada proses hijrah birokrat itu dari manual ke digital itu.
Nah, perilaku ini kan tidak apa ya, butuh usaha yang keras.
Jadi karena itu mungkin tadi dari awal saya mengatakan bahwa disruption ini memang meluluh luntakkan tatanan yang ada.
Nah, kalau kita tidak melakukan percepatan itu dan kemudian sistem anggaran, sistem standar yang lama dipakai.
Ya kita akan macet.
Harus benar-benar menyesuaikan dengan kondisi yang ada saat ini.
Menjadi apa ya, menjadi pilihan yang tepat untuk membuat spirit Jawa Timur untuk berubah tadi.
Oke, berbicara masalah spirit Jawa Timur, kita punya potensi yang sangat beragam.
Mulai dari wisata, wisata kuliner, wisata buatan, wisata alam, dan masih banyak lagi yang lainnya.
Salah satunya wisata kuliner.
Kalau besok ada kuliner gratis untuk masyarakat Jawa Timur.
Nah, kita juga memiliki sebuah tayangan tentang wisata kuliner Jawa Timur yang sangat luar biasa.
Seperti apa? Kita saksikan bersama-sama.
Kota Batu, Jawa Timur dijuluki sebagai kota wisata karena banyak menyuguhkan berbagai atraksi yang sayang untuk dilewatkan.
Salah satu wisata yang tengah banyak dikunjungi wisatawan adalah Museum Angkut.
Museum Angkut masih menjadi salah satu destinasi wisata yang paling populer dan paling hits di Kota Batu, Jawa Timur.
Kenapa? Karena di sini banyak sekali beragam koleksi mobil antik dan juga Anda pun bisa belajar sejarah mengenai alat-alat transportasi.
selain memamerkan mobil mobil kosong
selain memamerkan mobil mobil kosong
Selain memamerkan mobil-mobil klasik,
Museum Angkut juga memamerkan replika pesawat kepresidenan.
Pengunjung dapat mencoba langsung bagaimana fasilitas yang ada di dalam pesawat khusus tersebut.
Selain museum dan taman hiburan, Jawa Timur juga memiliki wisata alam yang fantastis.
Salah satunya adalah Kawah Ijen Banyuwangi.

dia juga terkenal dalam pojok bahan

Menikmati pemandangan menakjubkan Blue Fire atau ada juga yang menyebut Blue Flame.
Adalah tujuan turis menyusuri lereng Ijen.

Malam hari, Kawah Ijen menjadi arena untuk turis berpetualang.
Butuh tenaga ekstra untuk melihat Kawah Ijen lebih dekat.
Pengunjung harus berjalan dengan rute mendaki sepanjang 3 km untuk melihat Kawah Biru Ijen.
Kelelahan sepanjang 3 km akhirnya terbayar dengan langsung melihat Blue Flame ini.
Hanya ada dua di dunia dan salah satunya ada di Kawah Ijen Banyuwangi, Jawa Timur, Indonesia.
Sebagai orang Indonesia, saya cukup bangga. Kita memiliki pemandangan yang menakjubkan seperti ini.
Reaksi antar hidrogen sulfida di perut bumi dengan oksigen akan menimbulkan pendar biru yang cantik ini.
Inilah yang membuat Ijen semakin memikat.
Jawa Timur juga kaya akan wisata budaya.
Berasal dari daerah Ponorogo, seni reog dikenal luas sejak zaman penjajahan Belanda.
Reog merupakan kesenian yang menampilkan sejumlah penari sambil mengenakan hiasan berupa topeng.
Tak hanya menarik dari segi pementasan, proses pembuatan alat pertunjukan reog.
Kepala reok juga memiliki daya tariknya tersendiri.
Dibutuhkan waktu hingga 5 hari untuk menyusun tak kurang dari 1.100 bulu merak impor asal India pada sebuah badan kepala reog.
Tak heran jika harga jual peralatan pertunjukan.
Reog lengkap bisa mencapai 38 juta rupiah.
Dengan segala keunikan dan kerumitan pertunjukan reog, tak ayal membuat masyarakat Ponorogo sangat mencintai seni reog.
Dan pementasan reog di Ponorogo menjadi acara budaya yang senantiasa ditunggu.
Tidak lengkap mengunjungi Jawa Timur tanpa mencicipi kuliner lezatnya.
Kota Malang memiliki hidangan mie yang legendaris.
Sekilas tampilan cui mie hampir sama dengan mie ayam.
Namun yang membedakan, mie ayam biasanya memiliki bentuk mie yang sedikit tebal dan topping ayam berbumbu kecap.
Sedangkan cui mie menggunakan mie yang gepeng dan tipis atau cui.
Serta topping daging ayam cincang halus.
Soal
Cuimi cenderung lebih kuat karena memiliki banyak jenis minyak sehingga lebih gurih.
Untuk menikmati kudapan tradisional, Anda bisa mengunjungi Pasar Wit-Witan.
Kata wit-witan diambil dari kata wit yang dalam bahasa Indonesia berarti sebuah pohon.
Pasar ini terletak di kawasan hutan di Dusun Kemiren, Desa Alas Malang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Pasar ini hanya dibuka saat akhir pekan dan hanya menjajakan makanan tradisional.
Pedesaan. Di antaranya ada jenang procot, apem kukus, orok-orok, cenil, lanun, kelepon, dan berbagai macam jajanan tradisional lainnya.
Keunikan lain dari pasar ini adalah tidak menggunakan wadah makanan dari bahan plastik.
Melainkan menggunakan wadah maupun sendok makanan yang terbuat dari bahan kayu, bambu, sapu lidi hingga dedaunan.
Tujuannya untuk mengurangi sampah plastik.
Keunikan lainnya, seluruh pedagang yang mayoritas adalah warga sekitar ini juga wajib menggunakan pakaian tradisional.
Agar suasana pasar seperti sebuah pasar khas masyarakat desa tempo dulu.

Langsung dari halaman gedung Negara Gerahadi Surabaya. Dan di ujung sana kita sedang menyaksikan juga.
Ada defile kendaraan dari TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut.
Secara sederhana, itu kalau dibagi per kepala itu lebih sedikit dibandingkan bahkan di luar negeri yang sudah lebih maju ekonominya.
Maka di sini kita harus realistis.
Bagaimana nih pembangunan Jawa Timur?
Satu, potensi maritim.
Kalau lahan kita terbatas, kita masih punya potensi maritim.
Yang kedua, bertransformasi menjadi knowledge based economy.
Nah, ini artinya bagaimana desa, masyarakat di pedesaan itu tidak orientasinya sumber daya alam, tetapi misalnya desa wisata.
Terus kemudian, tapi di sisi lain ada peluang besar karena sekarang dengan perkembangan teknologi informasi.
Maka paradigma orang di desa itu untuk garap sawah aja, itu sudah berubah.
Dia bisa jadi penulis tapi tinggal di desa.
Dia bisa menjadi kreatif designer tapi tinggal di desa.
Itu sudah memungkinkan dengan adanya teknologi informasi.
Maka dua realita ini yang ingin kita bawa ke dalam strategi pembangunan Jawa Timur ke depan.
Karena ini akan menjadi penentu dengan posisi Jawa Timur.
Sebagai penyumbang kurang lebih seperempat industri manufaktur di Indonesia dan seperlima perdagangan di Indonesia.
Dan program Nawabakti Satya itu bisa menjadi jawaban terhadap tantangan-tantangan tersebut.
Ya, Nawabakti Satya itu memastikan bahwa kita menyentuh segala hal yang perlu disentuh.
Artinya kita harus berpihak pada kemiskinan, kita harus mengembangkan infrastruktur.
Kita harus memastikan lapangan kerja tersedia untuk semua.
Kesehatan dan pendidikan sebagai basic pembangunan.
SDM, keagamaan juga harus disentuh.
Kaum perempuan, masyarakat pedesaan, kepulauan, lansia, difabel.
Kita juga pastikan government-nya itu amanah.
Kemudian ada harmoni sosial dan lingkungan.
Serta sektor agro itu harus menjadi sektor yang kita beri keberpihakan.
Itulah esensi Nawabakti Satya sebagai penajam dari direction program kita.
Ya, kondisi 38 kabupaten.
Kota yang ada di Jawa Timur tentu tidak sama begitu ya.
Ada kabupaten kota tertentu yang butuh perhatian lebih.
Itu juga akan dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur ya?
Ya, pada esensinya memang tentunya ada kabupaten atau kota tertentu yang punya posisi yang secara geografis lebih strategis.
Nah, inilah yang kemudian membutuhkan kehadiran provinsi untuk memastikan mereka tidak ditinggal.
Itulah sebabnya pada saat Ibu ditanya oleh Presiden, apa tiga prioritasnya?
Bu Gubernur menjawab.
Di utara Metropolitan Gerbang Kertasusila.
Di timur Lingkar Bromo mensupport Ijen.
Gerbang Kertasusila mensupport Madura Kepulauan.
Lingkar Wilis mensupport lintas selatan.
Nah, inilah yang kemudian menjadi sebuah fungsi penting provinsi.
Memastikan bahwa daerah yang secara strategis karena punya pelabuhan,
Karena dia lokasinya lebih dekat dengan jalur perdagangan utama.
Itu kemudian kita harus memastikan bahwa mereka yang tidak pun mendapat pembangunan yang diharapkan.
Ya, terhadap daerah.
Tersebut tentu ada sentuhan khusus dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Tapi di era otonomi seperti sekarang.
Ini kan kondisi dan kewenangan pemerintah provinsi juga berbeda.
Baik, jadi memang pemerintah provinsi itu bukan hanya bekerja menjalankan kewenangannya saja.
Tetapi dia harus bisa membina kabupaten kota.
Dan harus menjembatani pusat dengan daerah.
Sebagai contoh, untuk mewujudkan elektrifikasi.
Kita berkoordinasi dengan ESDM.
Ribu rumah di wilayah Kepulauan Madura.
Mendapatkan sambungan listrik.
Tahun depan pun kita minta untuk kekeringan 114 sumur air bor.
Untuk jalan nasional.
Baru selesai dilelang Jalan Lintas Selatan.
Ada 4 lot dari mulai Trenggalek, Tulungagung, Blitar, Malang, serta Lumajang, Jember.
Nah, ini adalah satu contoh bagaimana kita dengan kita batani pusat supaya tepat di daerah.
Tetapi juga kita membantu kabupaten kota untuk menajamkan program mereka masing-masing.
Nah, untuk bisa sinergis antara pemerintah provinsi.
Kabupaten kota tentu bukan perkara mudah begitu ya.
Karena masing-masing punya kebijakannya sendiri-sendiri.
Dengan karakter pemimpinnya yang juga sendiri-sendiri begitu.
Ada strategi khususkah dari seorang kepala daerah menyikapi hal tersebut?
Saya pernah jadi bupati.
Oh iya, jadi merasakan betul gimana ya.
Tahu betul bahwa di Jawa Timur ini 38 kabupaten kota, terbanyak se-Indonesia.
Kalau kita kumpulin semua bupati, wali kota.
Mereka nggak dapat kesempatan interaksi yang dalam.
Maka kita pengen dorong Bakorwil.
Jadi kita dorong benar-benar.
Bahwa ini regional approach.
Ibu datang ke Madura, Ibu datang ke wilayah Mataraman.
Saya datang ke wilayah Tapal Kuda.
Ini tujuannya adalah bagaimana kita itu bisa mendapatkan in-depth discussion.
Conversation dengan bupati wali kota yang ada di situ.
Dan program kita ini kita tanya, Bupati Wali Kota maunya apa?
Kita menguatkan itu atau mensinergikan itu dengan arah nasional.
Itulah fungsi dari pemerintah provinsi sebagai wakil pemerintah pusat.
kalau khusus tahun ini tahun dua ribu sembilan belas
2019 ini kan tahun pertama sebagai gubernur dan juga wakil gubernur Jawa Timur.
Yang paling mendapatkan concern tertinggi itu apa?
Ya, pertama pendidikan.
SMA dan SMK.
Karena kita percaya bahwa itu pintunya.
Malah nggak nyampe katanya.
Nah, inilah makanya kita pastikan bukan hanya aksesibilitas itu meningkat.
Contohnya di dalam SMK, 700.000 SMK.
Ribu itu kurang lebih swasta.
Nah, maka nama program kita TISTAS tadi.
Gratis artinya SMA SMK negeri gratis.
Tapi tas kualitas artinya kita memberikan bantuan yang sama per kepala kepada sekolah swasta.
SMA dan SMK.
Tetapi dana ini selain mengurangi SPP,
Dia juga harus gunakan ini sebagaimana tadi Ibu Gubernur sampaikan di sambutan.
Untuk peningkatan kualitas.
Kompetensi dan kesejahteraan guru.
Kalau swasta disentuh,
Maka ini memastikan bahwa kita menghasilkan tentunya tenaga kerja yang lebih berkualitas.
Karena hari ini bukan hanya ijazah.
Tapi dia harus punya soft skill.
Harus punya karakter.
Lantas kalau sejauh ini.
Mas Emil melihatnya.
Kalau bisa dibilang dalam beberapa kata.
Apa makna Jawa Timur untuk Indonesia?
Ya, Jawa Timur ini ada yang bilang sebenarnya semacam mata air.
Dari semangat kejuangan kita.
Bung Karno ini orang Jawa Timur.
Di sini juga waktu itu Hari Pahlawan terjadi di Surabaya.
Tetapi bukan berarti kita punya nilai lebih dari semua daerah, bukan.
Tetapi bahwa kita di Jawa Timur ini justru harus mensyukuri jejak jejak perjuangan pendahulu kita.
Sehingga kita harus berdiri tegak di garis terdepan menjaga keutuhan NKRI.
Itulah sebabnya tidak boleh egois.
Kita membangun bangsa kita ini dalam bingkai NKRI.
Nggak semua semuanya hanya untuk Jawa Timur.
Ini untuk bangsa Indonesia.
Untuk poros maritim dunia.
Bagaimana Jawa Timur ini maju sesarengan bersama-sama dengan provinsi lain.
Dengan pulau-pulau di luar Jawa di Indonesia.
Pak Suko terakhir, apa nih?
Apa istilahnya, pesan atau kesan sebagai warga Jawa Timur.
Dan sebagai seorang akademisi untuk Jawa Timur ke depan nanti?
Ya, tadi kalau ngitung densitas penduduk kita.
Memang sangat padat sekali.
Karena itu satu menurut saya penggunaan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Harus diterapkan dalam semua aspek kebijakan.
Itu yang menjadi penting.
Kemudian yang kedua adalah bahwa kita sedang bersejajar dengan dunia.
Tidak lagi melihat bagian dari Indonesia dengan teknologi informasi.
Kan kita udah interaksinya luar biasa.
Maka satu-satunya jalan kita harus bergerak sama-sama untuk melakukan itu.
Dan yang ketiga, jangan sampai Calvinistik tadi.
Ke Jawa Timuran berlebihan karena kita part of Indonesia.
Tidak bisa. Maka kolaborasi menjadi kunci masa depan kaum milenial.
Dan menjadi kunci Jawa Timur untuk bergerak ke depan.
Nah, luar biasa.
Yang jelas sekali lagi selamat hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Dan tentu saja Jawa Timur adalah sebuah provinsi yang sangat luar biasa.
Memiliki potensi-potensi yang sangat istimewa untuk dikembangkan bersama.
Dan tentu keberadaan Jawa Timur saat ini sebagai sebuah provinsi.
Yang merupakan tulang punggung ekonomi Indonesia.
Jawa Timur sebagai penyumbang PDRB yang juga sangat signifikan terhadap Indonesia.
Dan juga merupakan pintu gerbang ekonomi Indonesia bagian timur.
Adalah sebuah potensi yang luar biasa yang harus kita jaga bersama.
Sebagai sebuah bangsa, sebagai negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan di hari jadinya yang ke-74 kita bergandeng tangan bersama.
Untuk memajukan wilayah Jawa Timur untuk bisa memberikan makna.
Dan berkontribusi untuk Indonesia tercinta.
Terima kasih pemirsa atas kebersamaan Anda.
Pagi hari ini saya Emil Faiza menghaturkan selamat pagi dan Jatim Cetar. Terima

terima kasih banyak mas emil
terima kasih pak suko
terima kasih pak suhaim